Sementara itu, istri korban pembunuhan Dimas Kanjeng, Bibi Rasemjan, meminta perlindungan kepada polisi.
Pasalnya ia mendapat intimidasi dari pengikut Taat Pribadi yang tidak suka dengan pengakuan korban.
Merasa terancam karena sejumlah pelaku pembunuhan dua pengikut Dimas Kanjeng Taat Pribadi masih belum ditangkap.
Bibi Resemjan meminta perlindungan polisi.
Melalui kuasa hukumnya, Asman Ramadan, Bibit rasa terancam apalagi saat ini dia tinggal sendiri bersama dua anaknya.
Asman mengatakan kliennya juga mengaku diintimidasi oleh beberapa pengikut Dimas Kanjeng melalui SMS dan media sosial.
Dia berharap polisi bisa kerap memantau rumahnya untuk membuat Bibi merasa lebih aman.
Bibi Semjan adalah istri Ismail Hidayah, salah satu korban pembunuhan Taat Pribadi.

Boning Ismail sudah pernah memberikan laporan kepada pihak Polres, akan tetapi waktu itu masih belum terespon sampai dengan dihubungannya Mr. X. Dan kita hari ini juga meminta perlindungan keamanan untuk Buning karena Buning merasa terancam.
Selain itu, polisi juga menemukan banyak kwitansi penyetoran uang dan barang dari para pengikut Dimas Kanjeng.
Nilainya bervariasi dari mulai jutaan sampai ratusan juta rupiah.
Berbagai kwitansi tersebut ditemukan saat polisi menggeledah rumah dan padepokan Taat Senin kemarin.
Polisi juga menemukan sejumlah surat pernyataan.
Pernyataan yang menyebutkan pengikut tidak akan melakukan tuntutan hukum pada Taat Pribadi atas dasar apa pun.
Kita menemukan beberapa alat bukti atau barang bukti seperti ada namanya kwitansi. Kwitansi.
Kwitansi itu adalah berisikan kwitansi mahar. Jadi ada beberapa sedang didata oleh penyidik.
Polisi sendiri memperkirakan ada ribuan pengikut Taat Pribadi di seluruh Indonesia.
polisi juga menemukan sejumlah surat pertanyaan
Tidak didominasi di satu wilayah saja.